Aku tuh emang cewek yang standarnya tinggi, Kang Kusoy.
Kang Kusoy harus berani dong nembak cewek.
Bukan tembak dor gitu maksudnya, Kang Kusoy.
Maksudnya aku itu Kang Kusoy harus berani menyatakan cinta.
Kalau gitu, kapan-kapan Kang Kusoy coba aja tembak aku.
Kasih, Mak, Cuy mau.
Sekarang bersih-bersih itu rumput ya.
Siap, Mak. Siap, hatur nuhun, Mak.
Kamu sudah makan?
Gampang, Mak, masalah makan mah.
Penting cuy kerja dulu ya, Mak.
Duraring mah aduh durirang.
sentuh taher ooh ndi

Di sini sekolahnya cepet, Pa.
Enak dong ya.
HP papa kok gak ada kartunya ya?
Ini ada tulisannya tuh.
Masukkan kartu SIM.
Mungkin HP papa jatuh.
Terus kartunya hilang.
Papa baru ingat.
Bapak kan belum punya SIM.
Tapi nggak punya SIM.
SIM itu apaan ya, Pak?
Ya, mesti tanya sama Om Akum.
Papa nggak tahu, sayang.
Kemarin HP papa nyala.
Pakai SIM-nya Om Akum.
Kamu ganti baju dulu.
Sekalian bawa sepatunya ke belakang.
Belum ada kabar dari Idoi dan Jennifer?
Ini pasti ada hubungannya dengan sekolah, Ceng.
Ada sesuatu di sekolah itu yang membuat Jennifer.
Nggak betah dan kabur.
Kemungkinannya kegiatan ekstremis.
Atau teror-teror yang sengaja diciptakan.
Untuk membuat nggak betah anak-anak.
Tujuan akhirnya teh.
Semua anak-anak pada pindah.
Dan sekolah itu jadi kosong.
Mereka akan jadikan sekolah itu sebagai pusat pergerakan mereka.
Ini serius, Ceng.
udah mendingan kamu cari temen ngobrol yang lain aja deh
Jangan saya deh, saya teh pusing, pusing.
Kita main pusing, ah.
Intinya sekolahan, Ceng.
Udah cukup gitu aja.
Naon deui?
Orang lagi pusing temenin.
Si Aming teh bener.
Assalamualaikum.
Sepertinya saya harus berjuang sendirian.
Sobri, Sobri, Sobri.
Assalamualaikum, Kang Kusoy.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku nepatin janji kan, Kang Kusoy.
Kan Kang Kusoy sendiri yang bilang.
Kalau Kang Kusoy seneng aku datang ke sini.
Makanya aku datang lagi.
Iya, boleh, Tuti.
Tipe cewek Kang Kusoy itu kayak gimana sih?
Kang Kusoy mah yang mana saja.
Tidak berani pilih-pilih.
Kok aku gak dipilih?
Kalau gitu artinya aku jelek yuk.
Bukan begitu maksudnya.
Tuti tuh terlalu cantik buat Kang Kusoy.
Aku tuh emang cewek yang standarnya tinggi, Kang Kusoy.
Kang Kusoy harus berani dong nembak cewek.
Bukan tembak dor gitu maksudnya, Kang Kusoy.
Maksudnya aku itu Kang Kusoy harus berani menyatakan cinta.